Dalam rangka Hari Lingkungan Hidup 5 Juni, Pusat Penelitian Oseanografi LIPI menemukan mikroplastik di semua area yang pernah diteliti.
Data ini mengejutkan karena ternyata laut Indonesia tak bebas dari mikroplastik yang menjadi ancaman bagi keberlangsungan hidup biota laut dan dimulai dari sampah manusia.
Setelah Laut Indonesia terokupansi sampah, Pusat Penelitian Oseanografi LIPI dalam 2 tahun terakhir mengumpulkan contoh air laut.
Dari muara sungai hingga lautan.
Mulai Aceh hingga Biak, 19 titik pengumpulan sampel bagian barat, utara, dan timur Indonesia hampir seluruhnya mengandung mikroplastik.
Dari kesemua itu terindikasi mengandung mikroplastik.
Untuk seluruh area yang telah diteliti oleh Pusat Penelitian Oseanografi LIPI mulai dari tahun 2015 hingga hari ini,
Itu keseluruhan area memiliki indikasi terdapat.
Mikroplastik di dalam airnya.
Mikroplastik ini terlihat jelas lewat mikroskop, namun tersebar di seluruh Indonesia.
Kali ini identifikasinya terdiri atas berbagai bentuk.
Kecenderungan misalnya contoh seperti yang ada di Eropa atau yang ada di pesisir Tiongkok atau di Jepang.
Lebih banyak di sana itu bentuknya fiber atau bentuk benang.
Sedangkan di Indonesia tuh kecenderungan lebih banyak.
Bentuknya itu fragmen atau patahan, pecahan plastik, dan bentuk foam.
Dalam hal ini adalah sebagian besar adalah styrofoam.
Lautan Indonesia terkoneksi satu dengan lainnya karena kita berbagi laut bersama.
Fakta lainnya bahkan mencengangkan.
Di Aceh itu kecenderungan yang banyak area ditemukan mikroplastik itu lebih banyak di area nelayan atau di area penangkapan ikan.
Di Banten itu kecenderungan di daerah muara sungai memang jauh lebih banyak daripada yang ada di jauh dari muara sungai.
Karena kan memang wajar ya, dari muara sungai itu membawa sebagian besar masyarakat kita kan masih membuang sampah langsung ke sungai.
Nah, dari situ ada kecenderungan plastik itu pelan-pelan hancur-hancur menjadi mikroplastik dan akhirnya ditemukan di muara sungai tersebut.
Bukan hanya populasi manusia di pesisir yang mengindikasikan.
Banyaknya partikel mikroplastik di laut sekitarnya.
Kegiatan manusia di sekitar sungai dari hulu hingga ke hilir juga menyebabkan mikroplastik menumpuk di muara.
Di sini ada positif, di sini ada ini bentuknya ini pasti styrofoam.
Karena dan asalnya ketika kami pencet pun, tetapi kami tidak berani membuka lagi, takut ada kontaminasi.
Di sini ada.
Tapi bisa lebih kecil dari ini kan bisa kelihatan ya, Mas? Ini masih belum diekstrak. Iya.
Bisa lebih kecil dari ini ukuran, maksudnya berukuran mikron kah ini nanti bisa?
Yang mikroplastik itu kan dikategorikan untuk ukuran yang kurang dari 5 mm atau setengah senti.
Itu dikategorikan bisa sampai 100 mikron atau bisa sampai 25 mikron yang ukuran itu sama seperti ukuran virus.
Bahkan ada yang ketemu lagi ukurannya lebih kecil lagi, yang seperti ukuran sel darah, dinamakan oleh para peneliti-peneliti yang baru itu dikategorikan sebagai nanoplastik.
Bayangkan, sampah kita di lautan bisa seukuran virus. Ini semua bermula dari hal kecil yang sering kita anggap remeh.
Memang sebagian besar itu yang kami temukan di alam untuk yang besar itu salah satunya adalah sedotan seperti itu.
Sedotan. Karena kan gampang sekali dipergunakan dan kemudian sekali pakai langsung dibuang seperti itu.
Dan tentu saja banyak saset-saset makanan atau minuman cepat saji seperti itu.
Mikroplastik tak hanya datang dari dalam kawasan Indonesia, namun ada kecenderungan sampah Samudra Pasifik sampai ke Indonesia.